Berpuasa di tengah pandemi memiliki tantangan tersendiri.
Aktivitas yang padat dan kekurangan asupan nutrisi membuat daya tahan tubuh menurun.
Agar puasa tetap lancar dan tubuh menjadi bugar, diperlukan upaya maksimal.
Yakni dengan menerapkan pola hidup sehat dan mengonsumsi makanan dengan nutrisi seimbang.
Bagi Aries Wahyu, menyiapkan menu makanan sehat menjadi keharusan agar kesehatan keluarga tetap terjaga.
Sebagai ibu dengan dua orang putri, dirinya sudah menyiapkan variasi menu harian selama berpuasa.
Dengan ragam kombinasi sayuran sehat berserat, protein, karbohidrat, dan buah segar. Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya ya, kadang kita es buah gitu, tapi sekarang kita habitnya lebih diganti dengan minuman-minuman yang lebih ke rempah-rempah gitu. Memang agak awalnya sih kok buka puasa pengen yang seger-seger, tapi ya.
Kondisinya berbeda ya. Walaupun kita udah divaksin, tapi tetap aja kita harus menjaga imunitas kita. Nah, jika asupan makanan kita dirasa kurang memenuhi unsur gizi,
Menurut Dr. Cindy, tidak ada salahnya untuk menambahkan suplemen lain.
Seperti madu yang mengandung vitamin dan mineral, dengan catatan tidak berlebihan.
Ini bertujuan agar imunitas tubuh tetap terjaga selama berpuasa di tengah pandemi.
Untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita, tentu saja kita butuh
Menurunkan lemak tubuh kita.
Karena pada orang yang lemaknya berlebihan, itu daya tahan tubuhnya juga lebih turun.
Resiko inflamasinya juga lebih tinggi.
Jadi, sebaiknya momen masa kita berpuasa ini
Kita bisa gunakan juga untuk mengontrol asupan kita.
Sehingga pada waktu berpuasa kita juga punya bonus.
Selain mengatur pola makan, kebiasaan sehat lainnya yang diperlukan saat berpuasa di masa pandemi.
Dengan rajin mencuci tangan, olahraga ringan dengan teratur,
Menjaga jarak, dan tetap menggunakan masker saat beraktivitas di luar ruangan.
Jadi, meski Ramadan tahun ini berjalan di tengah pandemi,
Semangat berpuasa harus tetap dijaga agar tubuh tetap sehat dan imunitas menjadi kuat.
Raff Raff Kahfi, Riki Maulana, Jakarta.